Dan yang biasa dipanggil Rama ini.
Tahun dan masih.
Nah, ini memang kalau saya
Pemberitaan atau teman-teman netizen.
Sangat mengganggu ya, mengganggu sekali.
Dijauhkan oleh teman-temannya, kemudian.
Jalan di umum juga terkadang ada.
Bahwa kamu pembunuhnya ya.
Kamu pembunuh Vina ya, seperti itu.
Dan memang kebanyakan netizen ini.
Perlu dorongan daripada teman-teman netizen.
Pay TV, dan media streaming.